Saling berbagi itu memang indah, tapi jangan berakhir menjadi salah kaprah.
Niatnya berbagi rezeki, tapi malah terkesan pamer sana-sini.
Berbuat baik pun tak perlu selalu terekam kamera karena ujung-ujungnya nanti malah dinilai ria.
Kami bahas fenomena konten berbagi bersama sosiolog Universitas Gadjah Mada,
Andreas Budi Widianta. Selamat malam, Pak Abe.
Ya Pak Abe, kalau benar ya, kalau benar memang apa yang dilakukan oleh artis Baim Wong ini.
Salah atau enggak sih sebenarnya? Karena sebagai selebritas, sebagai public figure kan.
Yang bersangkutan memang menciptakan image gitu ya terhadap dirinya tuh orang yang dermawan.
Yang suka berbagi melalui konten-kontennya sehingga kalau ada yang ketemu mungkin spontan aja gitu.
Seperti yang tergambar adalah sosok kakek ini minta gitu.
Iya, kita tidak bisa memberikan judgement soal benar salah ya.
Tetapi membaca.
Persoalan ini sebetulnya jadi sebuah apa ya?
Praktik-praktik seperti ini akan selalu terjadi di dalam dunia sosial.
Dengan interaksi yang media seperti itu selalu memberikan berbagai macam multitafsir dari masyarakat luas begitu ya.
Dan model komunikasi seperti ini baru akan memberikan kehebohan-kehebohan tersendiri.
Baru menghadirkan sesuatu yang menghebohkan gitu.
Lalu menjadi sorotan banyak netizen.
Nah, praktik bagaimana kemudian sejumlah selebritas dalam kaitannya dengan ini memang menjadi hampiran sering kali ini.
Praktik-praktik terutama pamer soal benevolen gitu.
Sikap kedermawanan yang kemudian direproduksi melalui media sosial.
Menghadirkan citra atau image.
Yang kemudian itu akan dinilai.
Sebagai sesuatu yang melekat dalam diri orang begitu, dilekatkan begitu.
Nah, kemudian kalau ternyata di dalam kehidupan sehari-hari.
Ini bisa dibaca mungkin seperti yang ditemukan dalam kasus Pak dan juga Baim Wong itu.
Terjadi antara yang dikatakan direproduksi di dalam media sosial itu.
Dengan realitas sesungguhnya.
Ternyata tidak sungguh gitu.
Tidak terjadi perjumpaan semacam connect antara realitas dengan yang direpresentasikan.
Ini kan soal representasi image gitu ya.
Nah, kemudian yang terjadi menjadi persoalan seperti itu.
Jadi ada semacam ketidakjumbuhan, ketidak terhubungan antara.
Apa yang direpresentasikan di dalam image.
Melalui sosial dengan realitas keseharian yang dimiliki oleh selebritas itu gitu ya.
Iya, Pak Abe, ini kan eranya era medsos, media sosial dan juga platform digital.
Di mana konten konten yang ada di platform digital, yang ada di media sosial ini kan memang dinamis banget.
Cepat sekali mengalami perubahan.
Tapi secara aspek sosial, apakah wajar dan dibenarkan?
Mungkin sadar atau nggak sadar, konten konten berbagi ini yang muncul justru di satu sisi malah menjadikan kemiskinan.
Kesusahan hidup orang lain itu sebagai komoditas untuk popularitas tayangan artis di platform digital mereka.
Atau mungkin di TV karena apa ya, mengangkat kisah atau realitas hidup orang lain, kemiskinan, kesusahan, memang demi konten semata?
Iya, betul sekali.
Saya kira itu menjadi catatan kita bersama.
Permenungan yang perlu kita ambil.
Bahwa kemiskinan mesti tidak layak untuk kemudian dikomodifikasikan seperti itu.
Bahwa kemiskinan itu bukan realitas yang given ya, terberi begitu.
Tetapi sesungguhnya ada persoalan struktural di dalam kenapa kemudian itu kemiskinan itu terjadi, sehingga solusinya adalah solusi struktural.
Artinya pembenahan struktur di dalam pembangunan itu sendiri, bukan melalui solusi yang karitatif.
Solusi yang lebih banyak menonjolkan kedermawanan.
Dan itu saya kira justru akan melahirkan problem ketergantungan kalau kemudian itu tadi disebutkan sebagai kultur ketergantungan gitu ya.
Dan yang justru kemudian perlu perhatikan bagi selebritas bahwa modifikasi dengan mengangkat tema dermawan itu kayaknya kemudian di.
Tapi yang mungkin lebih layak dalam pengertian ini barangkali.
Boleh jadi macam pemberdayaan untuk mereka, lalu juga mengatasi berbagai ketimpangan dan problem problem struktural lainnya.
Melulu untuk kemudian show off, show off berkaitan dengan charity, kedermawanan, ataupun juga model-model pendekatan yang sinterklas seperti itu.
Dan ini saya kira memang yang menjadi catatan penting bagi selebritas saya kira.
Sehingga punya, saya kira kualitas atau awareness.
Kesadaran soal bahwa kemiskinan itu adalah problem yang mestinya ditangani secara komprehensif dan dipecahkan secara karitatif.
Dan itu sebetulnya yang ternyata justru tidak mendiskusikan kemiskinan itu sendiri, tapi justru melanggengkan gitu ya.
Iya, jangan dieksploitasi, kurang lebih seperti itu ya.
Pak Abe, kalau kita lihat dari helikopter view ya.
Secara keseluruhan, secara general, apakah ini memang hanya menguntungkan satu pihak saja?
Misalkan si artis itu atau si public figure, si pemilik konten kah? Atau sebenarnya ini menguntungkan bagi dua-duanya?
Atau mungkin nggak tahu saya pendapatnya Pak Abe seperti apa?
Jadi dunia media sosial hari ini bisa membawa halangan bagi siapa pun, tapi juga bisa menjadi keuntungan bagi siapa pun yang berada di situ.
Tentu tergantung bagaimana kemudian ini digulirkan dan dinarasikan.
Ini kan soal bagaimana kemudian narasi-narasi yang muncul itu memikirkan tentang keibaan.
Ada rasa iba dari netizen dan segala macamnya.
Yang kemudian itu juga akan saling tumpang tindih.
Antara satu yang lain, Pak Imron, Pak semuanya atau pakai pihak.
Yang ternyata juga mengkomodifikasikan berbagai namanya semacam symbolic capital gitu ya.
Dari narasi-narasi di dunia media sosial dan itu menjadi satu dengan yang lain saling menimpali.
Jadi saya kira kemudian kita cermati setelah ini terunggah begitu.
Dan ternyata banyak yang bukan penggalangan dana untuk Pak Luhut misalnya.
Akhirnya semuanya lalu ini soal apa dunia media sosial yang dengan relasi yang termediasi ini.
Itu memang memberikan apa ya, semacam sesuatu yang sama sekali berbeda sama sekali dengan realitas kehidupan sebelumnya.
Yang belum ada sosial media, kira-kira begitu.
Oke, jadi belum tentu yang indah di social media atau di dunia maya itu juga indah secara nyata ya di kehidupan aslinya.
Pak Abe, kita kan terbiasa, ya kebanyakan orang lah ya terbiasa.
Kalau kamu mau mendapatkan sesuatu adalah hasil jeripayahmu.
Jadi kalau kamu mau sesuatu, kamu harus bekerja keras, harus melakukan sesuatu. Jadi ada effortnya.
Nah, dampak dari konten konten berbagi seperti ini, fenomena konten berbagi ini akan berdampak buruk nggak sih untuk mental masyarakat lama kelamaan?
Jadinya gampang aja gitu, ya tinggal minta gitu, oh orang itu baik suka ngasih duit, minta gitu.
Ya, saya kira catatan itu tadi sudah kita bahas bahwa memang ini bisa melahirkan macam problem turunan.
Yang akan melahirkan sebuah kultur bagaimana orang kemudian akan menjadi peminta-minta.
Jadi soal bagaimana kemudian sesungguhnya ini kan soal dunia simbol yang kemudian direpresentasikan dengan image tertentu.
Dan itu yang kemudian menghadirkan kesadaran publik luas yang bermacam-macam dengan tingkat ekonomi masyarakat yang juga berbeda-beda.
Itu juga melahirkan.
Dan itu besar kemungkinan akan menjadi semacam itu tadi sebagai pelanggengan dari kemiskinan itu sendiri.
Sebagai kultur yang akan selalu juga memposisikan diri sebagai peminta-minta.
Bahkan tidak perlu untuk bekerja pun, karena kemudian memang image soal itu kemudian muncul.
Dan ada begitu dan dia bisa mengambil memanfaatkan hal itu untuk mendapatkan apa yang dia inginkan.

dan ini memang menjadi problem yang ya
Menjadi problem yang
Saya kira ini persoalan dunia simbolik dalam berkomunikasi, berinteraksi gitu ya.
Bagaimana misalnya front stage dan backstage.
Sebagai dramaturgi sosial yang selalu juga terjadi di dalam masyarakat.
Itu antara panggung depan sebagai representasi di dalam media sosial dengan panggung belakang.
Itu karena ada media sosial hari ini kadang-kadang sering.

Dan sulit sekali sekarang memisahkan antara mana yang depan dan mana belakang.

Terungkapnya persoalan dan menghebohkan ini.
Itu juga bagian dari mana antara panggung depan dan panggung belakang itu tersobek ya.
Menjadi tidak jumbo tadi dan atau setidaknya tersingkap ke publik.
Bahwa ternyata yang diciptakan oleh Baim Wong selama ini.
Itu berbeda dengan realitasnya gitu ya.
Dan itu yang saya kira juga menjadi permenungan bagi selebritas.
Untuk memang menampilkan sebagai sesuatu yang.
Yang apa ya?
Sebagai ya tentu ini sebuah himbauan yang saya kira juga tentu tidak.
Apa ya, mungkin juga tidak akan banyak digubris begitu ya.
Tetapi saya kira keutamaan-keutamaan di dalam media sosialnya.
Tentang apa yang perlu dilakukan untuk memberikan masyarakat juga contoh-contoh tentang keutamaan-keutamaan.
Yang saya kira.
Menunjukkan soal bagaimana upaya yang jerih payah yang keras.
Itu akan menghasilkan buah yang mungkin juga banyak gitu ya.
Dan itu melatih orang untuk bisa bertanggung jawab dengan apa yang kemudian dia lakukan dan dia upayakan.
Ya, kembali lagi kepada masyarakat ya.
Memang harus memisahkan, jangan sampai terperangkap dengan apa yang terjadi di media sosial.
Tidak selalu selamanya indah ya.
Karena bagaimanapun kita menjalani hari-hari kita dengan realitas yang ada.
Itu yang harus lebih kita pikirkan.
Terima kasih Pak Abe Widianta.
Sosiolog dari UGM sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu Pak.